Pemirsa, berikut ini tentang umat Muslim Tionghoa Surabaya yang tergabung dalam Persatuan Islam Tionghoa Indonesia atau PITI.
Minggu malam menggelar khataman Al-Quran di Masjid Cheng Ho, Surabaya.
Dalam hataman Al-Quran ini, Muslim Tionghoa yang mayoritas merupakan mu'alaf mengaku.
Membutuhkan waktu bertahun-tahun mengaji untuk bisa hatam Al-Quran hingga diwisuda.
Puluhan Muslim Tionghoa yang tergabung dalam Persatuan Islam Tionghoa PT Surabaya.
Menggelar hataman Al-Quran di halaman Masjid Cheng Ho, Surabaya, Minggu malam.
Kegiatan khataman Al-Quran ini merupakan kegiatan yang pertama kalinya diadakan oleh Muslim Tionghoa Surabaya.
Semenjak berdirinya Masjid Cheng Ho pada 13 Oktober 2000.
Menurut sejumlah warga Muslim Tionghoa, mereka butuh waktu bertahun-tahun mengaji hingga berhasil menghatamkan Al-Quran.
Pasalnya, mayoritas Muslim Tionghoa yang merupakan mualaf ini harus beradaptasi dengan tajwid, huruf, dan bacaan dalam Al-Quran.
Kalau saya mengatakan Al-Quran, ya buat hati saya lebih tenang, lalu untuk menjalankan ibadah sesuai dengan agama Islam.

Saya juga mengetahui mengenai gimana agama Islam itu terhadap yang lainnya dalam kehidupan bermasyarakat.
Bahasa Arab gitu sempat kesulitan nggak sih?
Ya, pertama saya sempat kesulitan, tapi saya terus belajar.
Sehingga kurang lebih 6-7 bulan saya baru bisa menguasai Al-Quran.
Malam ini luar biasa.
Memang seperti disampaikan dari Pak Kiai Haji Mulyani Taufik tadi.
Ini malam istimewa di mana kita bersama-sama menyaksikan ada 14 orang yang bisa khatam Al-Quran dalam umur yang cukup tua.
Ada yang tadi sampai umur 77 tahun.
Hal seperti ini suatu hal yang luar biasa karena perlu semangat, perlu perjuangan yang luar biasa.
Saat ini ada sebanyak 250 orang yang mengikuti.
Pengajian Al-Quran di Masjid Cheng Ho, Surabaya ini.
Pada Minggu malam, dari ratusan peserta pengajian yang ada,
Sebanyak 14 orang yang diwisuda telah menghatamkan Al-Quran.
Kegiatan penghataman Al-Quran yang baru pertama kalinya diadakan ini.
Diupayakan akan menjadi agenda tahunan di Masjid Cheng Ho Surabaya.
Dengan melakukan wisuda kepada peserta yang telah berhasil mengatamkan Al-Quran.
Wahyu Pratama, Surabaya, Jawa Timur.